Sama polisinya juga jangan karena film mereka bergerak lagi gitu kan.
Ya, dari awalnya itu kan memang dinyatakan 11 orang ya.
Yang ketangkepnya kan baru 8, 3 lagi memang belum.
Sidang sampai saat ini belum ada kabar beritanya yang tiga ini.
Ya, makanya barangkali melalui film jalannya, siapa tahu kan diangkat lagi.
Dan sekarang beritanya kan memang katanya sudah Polda sudah bergerak tuh.
Nah, keluarga sedikit senang, bahagia lah.
Berarti nggak sia-sia nih kita menyetujui dibuat film walaupun kadang masih suka sakit ya.
Tapi ada sekarang Poldanya sudah bergerak, jadi impas lah.
Warga pengennya cepet ketangkep lah.
Cepat ketangkap, cepat diadili juga kayak yang lainnya.
Karena sudah menghilangkan nyawa orang kan.
Ya, jangan enak berkeliaran di luar lah.
Sekarang juga lagi viral Bu ya Vina ini.
Banyak dukungan dari orang-orang.
Mungkin karena banyak dukungan, makanya Polda sekarang bergerak.
Kalau dulu kan hanya keluarga yang tanya sana sini, tanya sana sini, tetap aja.
Udah stuck, nggak ada perkembangan lagi.
Merasa ada yang ditutup-tutupi terhadap.
Cuman kan saya orang gimana ya, ya percaya aja sama hukum walaupun saya ada ngejanggal sedikit ya.
Janggalnya maksudnya kok nggak ada berita sama sekali yang apa.
Yang 3 orang, sedangkan yang penjahat kelas kakap aja kadang nggak cukup lama kan.
Pasti ada lah beritanya gitu. Ini mah nggak ada sama sekali.
Sekuat apa gitu dia ya, Bu, ya maksudnya. Iya.
Apalagi sampai 8 tahun begini, Bu ya. Iya.
Sekarang udah mulai naik lagi nih, Bu.
Harapannya cepat ketangkep aja, Mas.
Harapannya cepat ketangkep, cepat diadilin.
Saya minta sama polisinya juga jangan karena film mereka bergerak lagi gitu kan.
Setelah nanti filmnya redup, orangnya belum ketemu, tutup buku lagi.
Saya harapannya tetap sampai tuntas, sampai ketemunya gitu. Yang tiga orang ini, Bu, ya? Iya. Saya Radi Saputro.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan